Dari dalam negeri, para atlet atletik Indonesia mendapatkan undangan bertanding di Jepang.
Setelah setahun turnamen atletik terhenti akibat pandemi COVID-19.
Ketua Umum PB PASI Luhut Binsar Panjaitan menyemangati para atlet atletik dan pelatih Erwin Maspaitella.
Sebelum bertolak ke Jepang pada 6 April kemarin.
Sementara itu pertandingan di negeri Sakura akan berlangsung mulai 10 April mendatang.
Sejumlah atlet seperti Emilia Nova, Alvin Tehupiori,
Jenny Nuraini, Tias Murtiningsih, dan Ernah Nuriati akan bertanding di Izumo, Jepang.
Untuk nomor 4 x 100 meter putri.
Dalam keterangan persnya, PB PASI menyebut pertandingan atletik ini akan dilaksanakan dengan protokol kesehatan yang ketat.
Ajang ini disebut dapat terlaksana berkat kerjasama yang terbina dengan baik antara PB PASI dan Jepang.
Mungkin ini tim estafet perlu satu kekompakan, perlu satu chemistry antara.
Empat orang ini dan termasuk cadangan.
Tantangan kita itu waktu latihan kita itu yang sangat singkat.
Karena kita sampai mau berangkat ini kurang lebih kita baru latihan sekitar 4 kali.
Dan itu tapi kita tetap optimis, kita tetap yakin dan percaya.
Kita bisa buat yang terbaik untuk bangsa dan negara.